Meski perayaan kue bulan baru diperingati 21 September mendatang, sejumlah toko kue di
Kawasan Pecinan Jalan Kembang Jepun, Surabaya sudah mulai menjajakan kue tradisional asal
Tiongkok ini. Ada beberapa isian kue bulan yang dijual, di antaranya isi coklat, keju, durian, hingga
Daging babi. Sementara jenis kue bulan yang dijual ada dua, yakni jenis Hokkien dan Kwangtung.
Pedagang kue bulan mengaku setiap harinya ia menyiapkan hingga 1.000 stok kue bulan untuk
Dijual. Ini orang Guangdong, ini orang Hokkien. Bahannya juga beda? Beda, ini empuk, ini keras.
Biasanya paling laris yang mana itu? Coklat, keju, durian, babi, sama ini lotus. Lotus.
Perayaan kue bulan juga disebut festival pertengahan musim gugur karena di negeri
Asalnya, Tiongkok, perayaan ini bertepatan dengan pertengahan musim gugur, yakni pada tanggal 15.
Bulan 8 pada penanggalan Cina. Menyambut festival ini, salah satu hotel di Surabaya menampilkan
Beragam inovasi dan kreasi kue bulan. Mulai dari kue bulan berukuran jumbo dengan diameter 50 cm.
Hingga kue bulan kekinian berbentuk karakter kartun Angry.
Dalam festival ini juga dipraktekkan secara langsung bagaimana cara membuat kue.
Bulan secara manual oleh sang juru masak. Menurut pengamat budaya Peranakan, sejarah kue bulan atau
Mooncake ini memiliki banyak versi. Namun pada intinya, kue bulan atau mooncake memiliki makna.
Sebagai perlambangan rasa syukur serta kue untuk ajang silaturahmi. Zaman dulu bulan itu jadi pemersatu.
Ketika saling berjauhan itu membuat alat pemersatunya itu bulan.
Nah, untuk remaja-remaja pada saat itu dipakai untuk pertemuan-pertemuan mencari jodoh.
Kue bulan atau mooncake menjelang perayaan kue bulan biasanya digunakan sebagai hadiah oleh warga keturunan Tionghoa.
Untuk diberikan kepada sanak saudara.
Satu paket kue bulan biasanya dijual dengan harga paling murah Rp150.000. Wahyu Pratama Putra,